Padahal dampak negatif yang dihasilkan tak hanya berimbas pada pencemaran lingkungan,
Namun juga kesehatan masyarakat.
Untuk itu, PT Sumber Alfaria Trijaya Tbk atau Alfamart.
Beralih pada teknologi panel solar demi mewujudkan Indonesia hijau yang ramah lingkungan.
Konsumsi listrik di Indonesia tahun 2022 menunjukkan tren yang meningkat.
Hingga membutuhkan 125 juta ton batu bara per tahun.
Efeknya, emisi karbon dioksida yang dilepaskan menyebabkan dampak turunan.
Seperti hujan asam hingga penyakit pernapasan.
Jika dibandingkan dengan batu bara, cahaya matahari jauh lebih ramah lingkungan.
Karena bebas asap karbon merugikan, selain itu jumlahnya melimpah.
Demi menghindari hal tersebut, Alfamart berkomitmen untuk menggunakan
Teknologi solar panel dalam kegiatan operasionalnya.
Ini merupakan program CSR dan merupakan komitmen Alfamart Sahabat Bumi.
Dengan melakukan program-program berkelanjutan demi menjaga lingkungan.
Dalam hal ini diwujudkan salah satunya dengan membangun panel surya.
Sebagai alternatif sumber energi.
Mulai berjalan sejak 2021 di kantor cabang Karawang, Jawa Barat.
Alfamart kini menargetkan 10 lokasi kantor cabang lainnya.
Untuk memanfaatkan teknologi serupa.
Tercatat sejak pertama kali menggunakan solar panel pada September 2000.
Alfamart telah berhasil melakukan penghematan tagihan listrik hingga 25%.
Kini pasokan energi di kantor cabang Alfamart Karawang Timur 85%
Dipenuhi oleh solar panel.
Tak hanya berfungsi untuk menggerakkan alat berat.
Namun solar panel juga berperan pada kebutuhan listrik sehari-hari.
Tujuan utamanya adalah kelestarian lingkungan.
Dengan menggunakan sumber energi yang bersih dan bebas emisi karbon.
Namun juga membawa manfaat ekonomis.
Yakni bisa melakukan penghematan biaya listrik hingga 25%.
Sejak tahun 2016, kampanye kepengurangan kantong plastik sekali pakai sudah kita lakukan.
Dan tentunya kita berharap dukungan pemerintah daerah untuk mensukseskan program ini.
Penanaman pohon untuk kelestarian lingkungan.
Mulai dari Sabang sampai Merauke.
Sudah puluhan ribu pohon yang sudah kita tanam.
Wujud kepedulian Alfamart terhadap kelestarian hidup.
Diproyeksikan berpotensi menurunkan emisi karbon hingga 276 ton per tahun.
Tak hanya itu,
Sebanyak lebih dari 15.000 pohon telah terselamatkan manfaat dari penggunaan panel surya.
Hal ini tentu menjadi wujud konkret kepedulian Alfamart.
Terhadap kelestarian hidup jangka panjang.